Ya Allah, apa-apaan sih kamu, Kohar?
Aida kenapa, Aida?
Aida masuk rumah sakit, Bu.
Astagfirullahaladzim.
Aduh, Bu, aku nggak bisa jelasin sekarang, Bu.
Tapi yang pasti keadaannya gawat, Bu.
Kata dokter harus dioperasi.
ayo bu kita ke rumah sakit sekarang bu
Iya, sebentar.
Segala. Jadi jatuh kan makanannya?
Aku traktir kamu ya.
Dan thanks buat permen karetnya.
Mau pesen apa, Mas?
Saya mau pesan 10 batagor sama 10 jus ya.
Makannya banyak juga nih cewek.
Udah, itu aja, Mbak.
Oh iya, mbak, mbak, mbak.
Tolong dibungkus ya.
Oh yaudah, siap.
Udah jadi. Terima kasih. Semuanya jadi 200.000.
Mas? 200.
Makasih, Mas, ya.
Hai. Nih lihat nih.
Udah pada makan belum? Belum. Belum.
Eh, sini, sini, sini. Nih kakak bagi-bagi.
Nih minumannya juga.
Jadi ini yang dia lakuin.
Pantes mesen makannya banyak.
Ngikutin aku? Iya. Makasih ya buat makanannya.
Jadi kamu udah lama kenal sama mereka?
Dulu di tempat kerja aku.
Suka ada makanan berlebih.
Nah, sebenarnya sih disuruh buang.
tapi kan masih bagus dan masih layak buat dimakan
Jadi ya aku kasih mereka aja.
Jadi udah kenal lama deh.
Yaudah kalau gitu aku jalan dulu ya.
Makasih ya buat hari ini.
Gimana, enak nggak makanannya?
Ya udah kalau gitu.
Wah, siap itu pasti.
Yaudah kalau gitu dadah. Hati-hati. Mau pergi.
Udah kakak kalau gitu kakak pergi dulu ya.
Eh, ketemu lagi. Kayaknya kita berdua emang jodoh ya.
Eh, kamu gimana keadaannya?
Udah gak apa-apa kan?
Aku tuh kemarin belum sempat bilang makasih sama kamu.
Makasih ya, kamu udah nolongin aku.
Aku udah gak apa-apa kok. Sama-sama.
Oh iya, kamu masih sibuk gak?
Kalau kamu udah gak sibuk, mendingan ikut aku aja yuk.
Udah ikut aja.
Jadi kamu sering ke sini ya?
Kamu kenapa sih ngeliatin aku terus?
Ada yang aneh?
Cuman dari kemarin.
Medina itu adalah Mekah.